Nama Yenny Wahid belakangan sering disebut dalam konteks calon wakil presiden. Sebagai putri
Kedua mantan Presiden Abdurrahman Wahid dan mewarisi darah pendiri Nahdlatul Ulama, Yeni.
Wahid dianggap bisa mendapatkan suara pemilih di dua daerah, Jawa Tengah dan Jawa Timur. Dikutip
Dari cnnindonesia.com, Yeni yang ditemui di gedung MPR DPR pada Selasa sore menyatakan,
Siap jika diminta untuk menjadi cawapres. Pernyataan Yenny ditanggapi Ketua DPP Bidang
Pemilu Partai Nasdem, Effendi Hoiri. Ia mengatakan Yeni memiliki potensi untuk
Membantu memenangkan Anies Baswedan dalam Pilpres mendatang. Menurut Nasdem, memang wakil Mas
Anies untuk memenangkan pertarungan, menutup kelemahan ada di Jawa Timur dan di Jawa Tengah.
Memang dari NU, dan dari NU itu adalah figurnya.
Yang lebih komprehensif, muda, ya kan, punya darah biru, punya potensi yang bisa digerakkan untuk
Memenangkan itu ya selain Khofifah ya Mbak Yeni. Sementara juru bicara Partai Demokrat Herzaki Mahendra.
Putra mengatakan pernyataan Yeni bisa menghapus stigma tentang Anies Baswedan yang selama ini.
Terbentuk di masyarakat. Ini NU tulen. Beliau ini kan keturunan langsung.
Dari para pendiri NU ya, dan almarhum bapak beliau juga mantan ketum PBNU ya kalau kita.
Merujuk ke situ dan juga mantan Presiden RI. Ternyata beliau memiliki kedekatan khusus dengan
Mas Anies Baswedan. Pernah diajak dulu oleh Mas Anies untuk bisa bergabung menjadi dosennya.
Ketika Mas Anies menjadi rektor di salah satu kampus ternama di ibu kota ketika Mbak Yeni baru.
Saja selesai mengambil master. Nah, ini menunjukkan bahwa tidak ada sekat antara Mas Anies dengan
Teman-teman di NU. Menurut survei yang dilakukan Lingkaran Survei Indonesia, Denija, elektabilitas Anies Baswedan.
Rendah di Jawa Tengah dan Jawa Timur. Yenny Wahid dianggap berpotensi membantu Anies meraih
Dukungan di dua provinsi ini. Bella Mulahela, Nedi Pranedia, Jakarta.